Sementara itu, Kepolisian Republik Indonesia menangkap buronan polisi di Raja Malaysia di Tebet, Jakarta Selatan.
Menurut Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian, pemerintah Malaysia berterima kasih atas penangkapan ini.
Setelah satu bulan melarikan diri ke Indonesia, Jamal Yunos, Kepala UMNO Divisi Sungai Besar yang juga merupakan aktivis Gerakan Baju Merah,
Ditangkap di Tebet, Jakarta Selatan. Ia menjadi buronan polisi di Raja Malaysia sejak 13 Juni.
Jamal sebelumnya dijerat dengan sejumlah dakwaan pidana sejak tahun 2017.
Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian menyebut Jamal juga diduga terlibat skandal terkait skandal 1 Malaysia Development Berhad atau 1MDB bersama mantan Perdana Menteri Najib Razak.
Dia berangkat dari Malaysia diperkirakan tanggal 13 Juni.
Dan kemudian kemarin.
Tanggal berapa tanggal kemarin? Tanggal 3 ya.
3 Juli yang bersangkutan ditangkap di daerah Tebet.
Menteri Dalam Negerinya sudah membuat surat ucapan terima kasih kepada Polri. Karena ini.
Yang bersangkutan ini sangat penting bagi mereka.
Saya juga sudah menyampaikan kepada Polisi Diraja Malaysia bahwa kita akan melakukan deportasi.